Anda pasti pernah kan gigit serangga, pasti sakitnya bukan main begitu rasanya.
Nah, ini tapi ada seorang entomolog atau ahli soal serangga yang rela mendapatkan ribuan kali sengatan serangga.
Demi mengetahui gimana sih rasanya sekaligus untuk kepentingan penelitian.
Siapa pun pasti tak ingin terkena gigitan atau sengatan serangga.
Namun berbeda dengan orang yang satu ini.
Inilah Justin Smith, seorang ahli serangga atau entomolog asal Amerika Serikat.
Yang dijuluki King Sting alias Raja Sengatan Serangga.
Berdasarkan pengakuan Schmidt di video Great Big Story,
Setidaknya ia telah mendapat sengatan serangga sebanyak 1.000 kali dengan sengaja.
Dari penelitiannya mengenai sengatan serangga itu,
Smith menciptakan Smith Pain Scale atau skala menyakitkan sengatan serangga ala Smith.
Smith menggolongkan skala sakit dari 1 hingga 4.
Rasa sakitnya pun bermacam, dari yang paling ringan seperti serasa terbakar,
Tersengat aliran listrik, hingga yang paling menyakitkan adalah kesulitan untuk bernafas.
Dari 80 serangga yang ia teliti, menurut Schmidt,
Yang paling menyakitkan adalah sengatan serangga jenis tarantula hawk.
Namun semua usahanya itu ia lakukan bukan semata-mata soal rasa ingin tahu.
Smith juga yakin racun yang dihasilkan dari tubuh serangga bisa menjadi obat untuk meredakan.

Kediamannya di Tucson, Arizona,
Smith membuat laboratorium sendiri untuk mengembangkan obat hasil penelitiannya itu.
Bahkan di pekarangannya, ia membuat berbagai jenis habitat serangga.
Dari semut hingga lebah.
Justin Smith juga menjadi sumber inspirasi bagi Coyote Peterson.
Yaitu YouTuber yang kondang melalui channel Brave Wilderness.
Peterson dikenal sebagai pecinta alam bernyali besar.
Dengan menjajal bermacam.
Gigitan hewan di alam liar.